Kalau nggak salah ya, itu tadi masjid yang tadi itu ada di kawasan Haji Lane.
Jadi di sekitaran Bugis.
Jadi memang itu salah satu kawasan yang apa ya, kental dengan nuansa Islamnya.
Namanya aja udah Haji Land soalnya.
Tapi hebatnya Singapura itu tidak hanya menjadikan tempat-tempat belanja menjadi destinasi wisata.
Tapi juga apa namanya tempat-tempat arsitektur atau tempat-tempat wisata religius juga bisa menjadi apa ya pendatang devisa wisata bagi mereka.
Iya, kalau ngomongin tadi Hajiland, bahkan Hajiland itu menjadi salah satu destinasi atau apa ya, tujuan favorit dari wisatawan asing.
Wisatawan Indonesia untuk ke sana karena fotonya bagus-bagus sekali.
Apakah betul ada tempat-tempat yang bernuansa Islam yang bisa dikunjungi atau ramai dikunjungi di bulan suci Ramadan ini di Singapura?
Kita langsung saja terhubung melalui sambungan Skype dengan Bapak Maulana Bahtiar, warga negara Indonesia, atau Mas Maulana Bahtiar, warga negara.
Ternyata.
Halo, baik Mbak Tiffany.
Halo, ini lagi siap siap sahur apa udah imsak di sana?
Belum, belum. Ini kita lagi siap-siap sahur.
Imsaknya sekitar jam 5.30 waktu Singapura.
Satu jam lebih awal daripada Jakarta.
Maulana, Singapura ini kan menjadi salah satu apa ya tempat favorit bagi orang-orang Indonesia untuk berlibur.
Karena mungkin selain tiketnya murah, dekat juga kan, dan juga apa taste-nya nggak terlalu.
Beda jauh lah dengan Indonesia.
Kalau selain Haji Lane, biasanya apalagi setempat-tempat yang biasanya banyak komunitas Muslim atau mungkin yang kental dengan nuansa Islam di Singapura?
Kalau bulan Ramadan di Singapura biasanya tuh tiap tahun ada bazar.
Bazar Ramadan, dan ini tempatnya di daerah Gelang Serai.
Ya, jadi bazar ini mereka adakan selama satu bulan.
Di area dekat Geylang Serai Market, itu tepatnya di sekitaran Joo Chiat Complex, terus Jalan Haig, dan sebagainya.
Di sana biasanya rame kalau misalnya Ramadan.
Jadi banyak yang apa namanya jual makanan, minuman yang memang khusus untuk takjil ya.
Itu makanan makanan yang dijual seperti apa tuh biasanya?
Dan siapa aja sih yang datang ke sana tuh, Maulana, biasanya apakah orang-orang Muslim saja atau memang banyak turis-turis juga?
Yang kemudian tertarik untuk ikut datang di bazar Ramadan situ jadi atraksi turisme juga gitu misalnya.
Ya, sepengetahuan saya awalnya memang kebanyakan yang datang tuh orang Muslim untuk nyari makanan untuk berbuka puasa.
Tapi makin ke sini nih bazar makin ramai, justru mungkin ini bazar yang terbesar yang ada di Singapura ya.
Dan makanannya itu macam-macam, Mas.
Jadi ada ya goreng-gorengan, ada es krim, nasi kebuli, nasi mandi.
ya pokoknya makanan yang ada di sana
Makanannya banyak banget, itu menjadi atraksi yang ditunggu-tunggu oleh teman-teman masyarakat Indonesia dan juga masyarakat lainnya di Singapura. Iya.
Maulana, Singapura ini kan tidak hanya banyak dihuni tapi juga dikunjungi oleh orang-orang Islam.
Misalnya dari Indonesia, kemudian juga dari negara tetangganya, Malaysia.
Kalau di pusat-pusat perbelanjaan atau mungkin di tempat-tempat apa ya, landmark atau tempat-tempat hiburan yang ada di Singapura.
di selama berapa lama
Bulan Ramadan ini juga turut menyemarakan nggak sih kalau misalnya kayak di Indonesia pasang apa ya?
Misalnya lampu atau mungkin ornamen.
Ketupat-ketupatan gitu di mall.
Iya nggak sih?
Di Marina Bay Sands itu ada nggak misalnya? Nah.
Suasana Ramadan gitu atau di Orchard gitu.
Iya, ada kok banyak tempat.
Terutama misalnya di supermarket supermarket itu biasanya pada bulan Ramadan sampai Lebaran itu mereka pasang ornamen-ornamen yang berbentuk ketupat.
Dan juga lagu-lagunya mungkin lebih yang.
Kemelayuan atau keislaman gitu ya. Di
Kalau di Orchard sendiri ya mungkin di dalam apa namanya shop-shopnya masing-masing itu ada yang masang pajangan yang berhubungan dengan nuansa Ramadan.
Terutama ramai di daerah Geylang Serai situ.
Jadi di jalanan itu biasa tuh ada apa ya namanya semacam hari raya light up gitu.
Jadi banyak lampu-lampu di jalanannya dirias sehingga bentuk ya macam cantik gitulah.
Untuk merayakan suasana Ramadan.
Kalau mungkin buat orang Indonesia atau mungkin pelajar atau mereka yang bekerja atau tinggal di Singapura nggak terlalu shock culture gitu ya untuk adaptasi.
Tapi mungkin ada pengalaman menarik nggak selama puasa atau menjalankan ibadah Ramadan di sana?
Karena banyak juga orang yang puasa.
Jadi ya tidak terlalu banyak shock ya.
Mungkin yang menariknya itu aja kalau misalnya karena di sini memang apa namanya populasinya lumayan multicultural.
Jadi mungkin ada beberapa orang yang baru datang ke Singapura dari negara lain dan mereka belum pernah sebelumnya ketemu dengan seseorang yang berpuasa.
Mereka ya paling bertanya-tanya, eh kok bisa ya seharian nggak makan dan nggak minum pula gitu.
Jadi encounterance dengan teman-teman baru ini yang memang belum familiar dengan yang namanya puasa itu yang kadang-kadang selalu menjadi hal yang menarik lah buat kita di sini.
Kalau untuk masyarakat Indonesia sendiri yang ada di Singapura, ada aktivitas-aktivitas tertentu nggak misalnya di bulan puasa gini, misalnya kumpul-kumpul atau mungkin tarawih bareng khusus masyarakat Indonesia atau buka puasa bersama misalnya di KBRI ada acara-acara gitu nggak? Mau?
kalau misalnya di kbri
Kalau misalnya di KBRI itu biasanya ada acara yang namanya buka bersama.
Jadi kita buka bareng, terus dilanjutkan dengan sholat maghrib, sholat tarawih, dan juga yang tentunya makan-makan ya.
Di antara sama teman Indonesia sendiri juga ada ya, kita buka bersama bareng gitu, makan-makan di tempat makan dan sebagainya.
Meskipun tadi kamu bilang nggak terlalu beda jauh ya berpuasa di Indonesia dengan berpuasa di Singapura sendiri karena makanannya mirip.
Banyak juga orang yang berpuasa.
Jadi situasinya mirip, cuacanya juga mirip.
Tapi apa yang paling kamu kangenin dari puasa di tanah air nih, yang gak kamu dapetin di Singapura?
Oh, mungkin ya apa ya.
Ya kalau misalnya di rumah di Indonesia itu kalau sebelum buka puasa ya rame, banyak suara mungkin ya dari masjid dan sebagainya.
Itu yang di Singapura agak nggak ada.
Jadi di sini sahur nih agak agak sepi.
Kayak sekarang ini kebanyakan jendela-jendela rumah tuh.
Jadi tetangga nggak banyak.
Masih tidur semua.
Jadi ya karena memang lebih sedikit mungkin yang sahur, jadi ya itu yang kita kadang kangenin lah kalau misalnya di Indonesia tuh lebih terasa apa namanya suasana keramaiannya pada saat Ramadan.
Oke, tapi dijamin pasti ya di sana ya ngabuburitnya akan lebih banyak ini ya, window shopping ya karena soalnya.
Tapi kalau Jakarta kan lagi bikin great sale nih sekarang, Fani ya, jelang ulang tahun Jakarta.
Jangan-jangan Singapura juga bikin saingan, ada Singapura Great Sale juga nih.
Iya, biasanya di menjelang ulang tahun Singapura nanti bulan Agustus.
Ya, kurang kalau nggak salah ya.
Saat-saat ini ya ada GSF.
Iya, oke. Terima kasih Maulana, selamat menjalankan ibadah puasa di sana, sudah bergabung dengan Connected Ramadan. Oke, sama-sama.